Gak usah ikut campur lagi soal menolong Bapak. Siapa orang ini? Dia tahu semuanya, bahkan Angga dan

sampai jumpa di video selanjutnya
Sama saya dan Pak Nino juga. Ya, alhamdulillah. Ren, selesai kamu makan siang, kamu antarkan Catherine.
Sampai kantornya, pastikan dia selamat ya. Baik, Pak.
sampai jumpa di video selanjutnya
Ketemu di rumah saya ya. Kita bicara di sana. Baik, Pak. Makasih, Ren. Sama-sama. Kita pulang yuk. Oke, let's go. Go, go, go, go. Ya. Randy kalau mau nambah, nambah aja ya. Pak Nino kebetulan.
Mas Randy-nya lagi keluar sebentar. Oh. Oh ya, saya minta maaf tadi ya. Saya benar-benar nggak bisa.
Aja lagi pula saya juga ada basic ilmu bela diri. Oh ya? Iya, Pak. Jadi Bapak nggak usah khawatir. Siapa ya orang-orang yang ngancem gue tadi? Kalau orang yang serang Catherine.
Dan mau mencelakakan keluarga Angga. Itu artinya yang harus dikhawatirkan bukan cuma Catherine, tapi juga.
Di sekeliling orang yang ada di dekat Angga. Kalau dipikir-pikir ya.
Nunggu Michi itu sebenarnya lumayan lama sih. Tapi yang
Bentar aja, yang penting ketemu lagi. Al? Ya, Al? Halo, Kak. Lo lagi di mana?

Mengancam Catherine supaya lo gak bantuin gue.
Mereka pikir gue takut sama mereka.
Maunya apa sih mereka?
Gue masih belum tahu apa maunya enggak.
Yang pasti sekarang lo harus ekstra ketat untuk menjaga Michi dan Catherine.
Ini salah gue.
Enggak, usah minta maaf.
Lo gak salah kok, santai aja.
Ini salah gue enggak? Salah gue.
Seharusnya dari awal gue gak minta bantuan lo.
Sekarang.
Keluarga lo jadi ikutan terlibat gara-gara masalah ini.
Dan untuk sementara gue minta sama lo.
Lo gak usah berhubungan sama keluarga gue lagi ya.
Demi keselamatan semuanya.
Ini ada apaan sih?
Gue gak bisa tinggal diam.

Papa kenapa? Kok muka papa tegang?
Ya Allah, siapa pelakunya? Pak, tolong kasih tahu aku petunjuk, Pak. Siapa mereka dan apa mau mereka?
Al, kamu makannya pelan-pelan dong. Nanti keselak loh.
Waktuku nggak banyak, Pak. Kalau nggak buru-buru telat ke kantor.
Pandi. Selamat ya atas gedung barunya. Ya, Anda juga. Sukses selalu, Pak. Terima kasih. Silahkan dilanjut, Pak.
Papa kan sekarang udah sukses.
Apa pun yang papa mau, papa punya.
Apa masih ada keinginan yang masih Papa inginkan?
Iya, ada. Apa, Pak?
Mengubah masa lalu.
Masa lalu yang membuat Papa menyesal sampai hari ini.
Udah, terusin aja makanannya.
Hal apa yang papa sesali di masa lalu?
Lupa. Apa kaitan dengan orang yang meneror keluarga?
Heh, diam lo! Awas lo!

Mulai sekarang, kamu saya akan taruh di sel tikus selama 3 hari.
Saya bisa menghadap kepala lapas.
Apa bisa saya dipindahkan ke blok lain?
Karena Felix dan teman-temannya akan selalu balas dendam ke saya, Pak.
Saya nggak mau bikin keributan.
Saya mau jaga diri saya, Pak.
Dari rencana jahat mereka.
Kayak tadi, Pak.
Muka saya aja ditutup pakai plastik sama mereka.
Saya cuma mau selamat, Pak.
Kami akan pindahkan Anda ke blok yang lain, jauh dari Felix.
Makasih ya, Pak.
Hei pengecut, aman lu sekarang ya.
Tapi lu lihat.
Begitu lo keluar dari sini,
Temen-temen gue di luar sana bakalan nyariin lo.
Mereka semua bakalan ngabisin.
Lu cari masalah sama gue.
Siapa bos yang dia maksud?